Dan kita beralih ke perkembangan kasus dugaan pengiriman SMS bernada ancaman oleh Hary Tanoesoedibjo.
Kepada Kasubdit Penyidikan Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus Kejagung Yulianto.
Jaksa Agung M. Prasetyo menyatakan telah menerima informasi bahwa saksi terlapor atau Hary Tanoesoedibjo sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Saat ditemui di kantornya di Kejaksaan Agung Jakarta Selatan, Jaksa Agung masih menunggu kelengkapan berkas.
Terkait kasus ancaman pesan singkat oleh Hary Tanoesoedibjo kepada Jaksa Penyidik Kejaksaan Agung Yulianto.
Prasetyo mengatakan saat ini dirinya telah mendapatkan informasi bahwa terlapor Hary Tanoesoedibjo telah ditetapkan sebagai tersangka oleh penyidik Bareskrim Polri. Siang, Pak.
Jadi hasil penyidikan dari penyidik Polri menjadi diserahkan kepada penuntut umum, di situ nanti akan diteliti.
Sudah lengkap atau tidak, memenuhi syarat untuk diajukan ke persidangan.
Apa tidak, untuk ditutup apa tidak, itu kita tunggu. Ya.
Pak Yulianto dipanggil di sana diperiksa, memang kewajiban dia untuk hadir.
Begitupun tentunya juga si tersangkanya kan.
Tersangka lah, ya sekarang udah tersangka, saya dengar tersangka.
Setiap kali diundang ya harus hadir, itu kewajiban undang-undang yang harus dipenuhi oleh setiap warga negara yang baik. Ya.
Sementara itu, Polri membantah status Haritanu Sudibyo sebagai tersangka dalam kasus ancaman SMS.
Bernada ancaman ke jaksa penyidik Kejagung Yulianto.
Hingga saat ini kepolisian masih melakukan penyelidikan terkait kasus tersebut.
Kepala Bagian Penerangan Umum Polri mengatakan bahwa saat ini polisi masih melakukan penyelidikan terhadap kasus SMS ancaman ke jaksa penyidik Jampidsus Kejagung. Nanti gelar perkaranya.
Yang diduga dilakukan Hary Tanoe tersebut.
Saat ini masih sebagai terlapor, sebagai saksi ya. Kita.
Rencanakan bulan minggu depan akan kita gelar, pada hari Senin akan kita gelar.
Yang kemudian kita bisa tentukan di situ apakah ini meningkat menjadi satu proses penyidikan atau tidak.